Dua dari tiga pelaku pembobol anjungan tunai mandiri di Bekasi babak belur.
Dihajar warga setelah gagal melarikan diri usai beraksi.
Satu unit mobil yang dikendarai para pelaku berhasil diamankan warga.
Karena terjebak jalan buntu.
Dalam video amatir yang berhasil diabadikan warga,
Petugas kepolisian sektor Tambun yang melakukan evakuasi.
Terhadap salah satu pelaku pembobol kartu ATM.
Petugas terpaksa acungkan senjata api.
Hingga memberikan tembakan peringatan untuk mengurai massa.
Yang memadati halaman Masjid Tambun Kelapa, Tambun Selatan, Bekasi.
Polisi pun berhasil mengevakuasi pelaku.
Yang mengalami luka parah bagian wajah dan kepala akibat dikeroyok massa.
Di tempat terpisah, salah satu pelaku lainnya ditangkap di pematang sawah.
Tak jauh dari Kampung Tambun Kelapa dengan kondisi babak belur dihajar massa.
Sementara satu tersangka lainnya berhasil melarikan diri ke arah Kalibusa.
Penangkapan terhadap pelaku berawal
Saat seorang korban melakukan tarik tunai.
Sejumlah uang di mesin anjungan tunai mandiri di sebuah minimarket.
Saat proses transaksi, kartu ATM milik korban bermasalah.
Saat yang bersamaan, ketika pelaku datang,
Dan menjalankan aksinya dengan modus menolong korban.
Beruntung korban sadar dan mendapati kartu ATM-nya.
Sudah berpindah tangan ke tangan pelaku.
Sementara pelaku mengganti ATM korban dengan ATM milik pelaku.
Korban kemudian meminta ATM miliknya dan meminta pertolongan warga.
Sementara tiga pelaku kabur dengan menggunakan
Satu unit mobil bernomor polisi.
Warga melakukan pengejaran setelah mengetahui adanya tindak kejahatan.
Nahas, mobil yang dikendarai pelaku terjebak jalan buntu.
Usai ditangkap warga,
Kedua pelaku dievakuasi ke Polsek Tambun.
Sementara satu tersangka lainnya masih dalam pengejaran polisi.
Kasusnya kini masih dalam penanganan pihak kepolisian sektor Tambun.
Dan Polres Metro Bekasi.
Dedy Beben, Bekasi.